Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mengajak warga Jateng untuk saling menguatkan di tengah situasi pandemi COVID-19.
Hal ini disampaikan Ganjar pada upacara peringatan Hari Ulang Tahun ke-71 Provinsi Jawa Tengah.
Dalam peringatan hari ulang tahun Provinsi Jawa Tengah, Ganjar juga mengundang sejumlah kalangan.
Di antaranya perwakilan relawan, penyintas COVID-19, nakes hingga petugas pemulasaran. Upacara peringatan hari ulang tahun ke-71 Provinsi Jawa Tengah digelar hari Minggu pagi di halaman kantor Pemprov Jateng. Upacara dilakukan dengan protokol kesehatan ketat. Dalam kesempatan ini, Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo meminta warga untuk saling menguatkan di tengah situasi pandemi COVID-19.
Ganjar juga meminta agar semua pihak menjadikan momen ulang tahun kali ini sebagai momen refleksi diri.
Refleksi diri ini pun bertujuan untuk meningkatkan peran masing-masing untuk mewujudkan Jawa Tengah tangguh.
Satu, kita refleksi. Refleksi pertama adalah kondisi pandemi yang sudah 1 tahun lebih.
Apa peran kita masing-masing agar kita bisa berkontribusi dengan baik.
Yang aparatur melayani masyarakat dengan baik.
Yang masyarakat, yuk kita ikuti yuk aturan yang ada agar bisa.
Upacara peringatan Hari Ulang Tahun Provinsi Jawa Tengah ke-71 digelar Minggu pagi di halaman kantor Pemprov Jateng.
Selain Forum Koordinasi Pimpinan Daerah Jateng, Ganjar juga mengundang sejumlah kalangan mulai dari relawan,
penyintas COVID-19, nakes, hingga petugas pemulasaran.
Undangan ini diberikan sebagai bentuk apresiasi terhadap mereka yang terlibat langsung berkontribusi pada penanganan pandemi COVID-19.